Ya, teka-teki penyebab kematian ibu dan anak yang ditemukan.
Nyaris menjadi kerangka di Cinere, Depok, Jawa Barat awal September lalu.
Ini terkuak, Polda Metro Jaya menyimpulkan kematian korban ini.
Murni bunuh diri akibat depresi pasca kematian sosok suami atau ayah korban.
Bagaimana peristiwa ini dari kacamata psikologi forensik?
Kita akan berbincang secara virtual dengan Nathanael Sumampo.
Ketua Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia.
Selamat malam Pak Nael, apa kabar Pak?
Selamat malam, Mas Ferdi. Kabar baik.
Terima kasih Pak Nail sudah bergabung dengan kita.
Pak Nael, kita ingin melihat dari kacamata psikologi forensik. Tadi disebutkan.
Jika salah satu korban ini yang merupakan anaknya ya.
Kalau tidak salah sudah menyiapkan upaya bunuh diri tersebut.
Artinya kemudian kita bisa terka kalau ada masalah kebatinan yang tidak sehat begitu.
Nah, bagaimana kemudian kita.
Melihat ini dari kacamata ilmu forensik, Pak Nael?
Ya, baik. Jadi dari kontribusi psikologi forensik.
Bekerja sama dengan tentunya polisi penyidik dan juga ilmu psikologi forensik lainnya.
Dokter forensik, Puslabfor, dan sebagainya.
Ini kan berusaha untuk memahami apa yang terjadi.
Peristiwanya itu sudah terjadi beberapa waktu yang lalu pada saat kita mulai penyelidikan.
Tentunya kita melakukan penyelidikan secara deduktif dan induktif.
Dengan metode ilmiah di psikologi forensik kami melakukan namanya proses otopsi psikologis.
Nah, otopsi psikologis ini kita melakukan metode retrospektif untuk memahami seperti apa kondisi psikologis kedua individu ini.
Bagaimana relasi mereka, interaksinya mereka seperti apa, lalu kemudian bagaimana juga gaya hidupnya dan sebagainya.
Jadi kita mewawancarai anggota keluarga.
Orang-orang yang terakhir berinteraksi dengan mereka.
Kami juga menganalisis dokumen-dokumen ditinggalkan, aktivitas di dunia digitalnya, dan lain sebagainya.
Sehingga kemudian dari berbagai data-data yang kami himpun, ada petunjuk-petunjuk informasi yang ada.
Lalu kemudian kami rangkai gitu ya, jadi kayak kepingan-kepingan puzzle menjadi gambaran yang lebih utuh.
Sehingga ini juga di cross check, dibandingkan dengan temuan dari kedokteran forensik, dari lapor forensik, kimia, toksikologi, dan sebagainya.
Sehingga kemudian kesimpulan yang seperti sudah dipaparkan sebelumnya.
Pak Nael, tadi Anda di pernyataan sebelumnya menjelaskan bahwa kemudian ada juga hubungannya dari penelitian atau pendalaman yang dilakukan dengan laporan konteks masyarakat Jepang.
Nah, ini maksudnya apa?
Jadi kan kita tahu bahwa penting untuk memahami bagaimana konteks psikososial individu.
Psikososial, psikonya bicara tentang apa yang dipikirkan, apa yang dirasakan, apa yang tingkah lakunya.
Lalu kemudian kita tahu bahwa diri kita ini kan dipengaruhi juga oleh faktor sosial.
Sosial salah satunya kemudian apa yang kita anggap, apa yang menjadi minat kita, dari mana kita memperoleh inspirasi-inspirasi.
Karena dalam banyak hal kita bertingkah laku tertentu kan hasil belajar.
Hasil belajar dari lingkungan, hasil dari bagaimana kita memahami gitu ya.
Lingkungan sekitar dan sebagainya.
Nah, ini memang ditemukan pada salah satu individu yang kemudian ditemukan tewas ini.
Dia punya minat yang mendalam tentang segala sesuatu yang berhubungan dengan Jepang.
Nah, ini juga kemudian kita coba lihat bagaimana pola hidup di katakanlah episode terakhir kehidupannya, bagaimana dia menjalani kehidupan, apa yang dianggap penting.
Nah, ini kan kita melihat misalnya ditemukan ada semacam catatan.
Yang diketik dia di laptopnya gitu ya.
Tulisan tulisan yang kemudian kami temukan di TKP.
Lalu kemudian dari situ kita, oh ya ini dia punya minat Jepang.
Ada ide-ide berkaitan dengan kematian.
Hal seperti itu memberikan semacam suatu petunjuk untuk kita merekonstruksi seperti apa psikologisnya yang mereka ya di waktu-waktu terakhir, episode terakhir kehidupannya.
Termasuk juga misalnya kita lihat dari bahan bahan makanannya gitu ya.
Artinya ada hubungan dengan cara mereka bunuh diri begitu dengan konteks Jepang itu tadi?
Jadi kan artinya kemudian pertanyaan utamanya nih dia terinspirasi dari mana?
Apa nih yang kemudian memberikan semacam suatu ide gitu ya.
Kita misalnya menemukan pada anak, ide ini ditemukan kuat ada di anak.
Lalu kemudian ditemukan juga pada anak ini tadi ya seperti sudah jelas.
Ada minat yang dalam mengenai Jepang.
Lalu kemudian kita juga lihat kan bagaimana konteks-konteks narasi-narasi tentang kehidupan, tentang kematian gitu ya.
Nah, ini yang juga menarik adalah bagaimana kemudian mereka juga teralienasi secara sosial.
Kalau kemudian banyak kasus serupa yang kerap dikaitkan dengan kondisi psikologis dan juga sosial korban, menutup diri dari masyarakat, tekanan ekonomi, kecemasan sosial.
Dan sampai kepada tahap depresi.
Ini aspek ini seberapa berpengaruh?
Artinya ketika suatu bunuh diri ini kan suatu tindakan.
Tindakan bunuh diri ini ada dalam suatu kondisi psikologis tertentu. Ya.
Umumnya misalnya ditemukan mereka yang kemudian bunuh diri misalnya gitu ya.
Umumnya dia mengalami episode depresi, gitu ya.
Itu yang pertama.
Lalu kemudian yang kedua, kita juga tahu bahwa
Stresor-stresor atau masalah-masalah dalam kehidupan itu juga bisa dikatakan berkontribusi.
Meningkatkan gitu.
Terkait dengan ekonomi, misalnya keuangan keluarga.
Masalah juga terkait dengan kondisi kesehatan.
Nah, hal seperti ini sebenarnya kemudian bisa diatasi gitu ya ketika individu atau keluarga itu punya faktor protektif.
Apa yang masuk faktor protektif?
Misalnya dia punya dukungan sosial.
Dia punya keluarga yang kemudian apa?
Keluarga atau lingkungan.
Bisa mengakses mereka gitu ya.
Mau minta tolong.
Hal seperti itu kan juga penting ya.
Apalagi di era kehidupan sosial kita seperti saat ini.
Jadi seperti itu.
Terakhir, Pak Nael.
Apa yang bisa dilakukan, mungkin ada pendekatan tertentu jika kita di lingkungan sosial katakanlah begitu menemukan situasi seperti
Dari kasus-kasus seperti ini.
Jadi kasus seperti ini ada pembelajaran yang sangat penting.
Marilah kita terus-menerus mengembangkan namanya kepedulian sosial.
Jadi misalnya ketua RT, ketua RW, atau kemudian siapa yang ada di masyarakat ini aware, peduli.
Siapa di komunitas di mana kemudian kita berada yang bisa dikatakan masuk dalam kategori rentan.
Artinya dia hidup sendiri.
Dia kemudian menutup diri atau membatasi.
Artinya kemudian perlu dijangkau kan.
Jadi saya pikir.
Konsep-konsep yang sifatnya lebih proaktif di tingkat komunitas itu sangat penting.
Ya, misalnya ada saya misalnya contohnya ada tentang polisi RW.
Peran-peran ketua RW, ketua RT itu penting.
Ayo diidentifikasi siapa warganya yang kemudian dia lansia hidup sendiri.
Lakukan pengecekan secara rutin.
Ditambah lagi, mari kita juga peduli satu sama lain.
Itu sangat penting.
Ketika kita misalnya memiliki anggota keluarga atau teman yang sahabat yang kemudian bisa dikatakan dia mulai menarik diri.
Yang sudah tidak lagi terlibat dalam aktivitas sosial.
Lalu kemudian kita cek.
Ini kan juga semacam ketika masyarakat semakin maju kan kemudian ya individualistis semakin menjadi semacam pola hidup gitu ya.
Ya lulu gue gitu kan kalau misalnya istilahnya.
Nah, hal seperti ini saya pikir perlu untuk kita atasi tadi ya dengan kepedulian sosial.
Dengan saling juga apa.
Memberi kabar gitu, ngecek kabar.
Lalu kemudian untuk memantau bagaimana kondisi anggota keluarga kita atau orang yang kita kenal satu sama lain, itu saya pikir semua sangat penting di era kehidupan saat ini.
Di mana kemudian saat ini kan ke depan kita juga ada digital ya.
Artinya kepedulian sosial menjadi kata kunci agar kasus serupa ini tidak terjadi di lingkungan masyarakat kita.
Terima kasih Nathanael Sumampo.
ya terima kasih
Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia sudah bergabung dengan CNN Indonesia Prime News malam ini.
Terima kasih, selamat malam, salam sehat, Pak Nael.